Kita beralih ke kasus dugaan korupsi lainnya.
Komisi Pemberantasan Korupsi melakukan penyelidikan bersama Badan Pemeriksa Keuangan.
Terkait kasus dugaan korupsi PT Asuransi Sosial Angkatan Bersenjata Republik Indonesia Asabri.
Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Firly Bahuri mengatakan,
Pihaknya telah melakukan pertemuan dengan Badan Pemeriksa Keuangan.
Guna membahas kasus dugaan korupsi di tubuh PT Asuransi Sosial Angkatan Bersenjata Republik Indonesia atau Asabri.
Menurut Firly, nantinya KPK dan BPK akan melakukan penyelidikan bersama dalam kasus ini.
Firly mengatakan sembari menunggu BPK melakukan audit investigasi soal potensi kerugian keuangan negara.
KPK pun juga akan mulai melakukan penyelidikan.
Sudah kita sepakat dan kemarin saya dan empat pimpinan datang ke BPK.
Ketemu dengan ketua, wakil ketua, dan anggota BPK, kita bahas.
Kita lakukan penyelidikan bersama.
Dan KPK pun sudah meminta BPK untuk melakukan perhitungan kerugian negara.